Apa gunanya sebuah event kalau tidak berdampak kepada masyarakat?
Tidak berdampak kepada turisme, tidak berdampak kepada UMKM.
Nah, di sinilah kami harus mengucapkan terima kasih.
Event ini memungkinkan mengingatkan masyarakat bahwa kami tidak hanya berpikir tentang prestasi,
Tentang penyelenggaraan, tentang tertib administrasi, tapi juga tentang dampaknya bagi masyarakat.
Dan yang kedua, ya meskipun dalam suasana pandemi COVID, sekarang kan di eranya media sosial.
Pasti yakinlah, pasti akan yang bisa terpromosikan, oh ternyata UMKM di sana itu banyak sekali yang potensial.
Ternyata wisata yang di Papua meskipun ini semi bubble bisa dimanfaatkan dengan baik.